Untung si Uya ngorok, jadi gue bisa ambil nih kunci. Tapi gue masih penasaran banget.
Buat apa ya ini ya? Aduh, semoga bukan buat cerai. Kalau sampai.
Sekarang mau main rahasia-rahasiaan sama aku ya? Kenapa? Enggak, Mas. Ini tehnya. Kan hati-hati. Panas, panas,
Hati yo. Andin, Andin. Diem, diem, diem, diem, diem, diem, diem, diem, diem, diem, diem. Aku mau lihat ini apa sih? Kamu udah mulai rahasia-rahasiaan sama
Aku ya? Kau bikin kartu keluarga, Mas?
Kenapa sih masa kayak gitu aja sampai ditutup-tutupin?
Apa? Udah fix aku jadi istri kamu. Jadi buat apa lah, Mas?
Udah tidur.
Tidur.
Kalau nggak bisa jatuhin saya, nggak usah kerja ya.
Ih, Mas kok gitu banget sih?
Saya bilang tidur, tidur.
Kan aku kan udah fix jadi istri kamu.
Kamu udah fix jadi suami aku.
Jadi buat apa lagi?
Andini Karisma Putri tidur.
Aku sangat mencintai kamu, Mas.
Aku pikir kamu adalah imamku.
Masa depanku dan segalanya buat aku, Mas.
Aku berharap kamu adalah jodoh terakhir yang dikirim Tuhan untuk aku.
Aku berharap kita adalah keluarga yang utuh dan bahagia, Mas.
Tapi sekarang terasa menyakitkan ketika aku menyadari.
Kamu adalah orang yang menaburi, Mas.
Yang menaburi garam di atas luka dan penderitaan aku.
Seriusan lu, Ndin? Gue ngambil buku nikah sama kakak di ruangan.
Pak Bos. Aduh, nggak berani gue. Lu aja sono sendiri minta. Ya gue.
Gue nggak? Please. Lagian lu buat
Apaan sih? Segala buku nikah lah sama kakak lo pintain. Eh, ntar dulu. Jangan-jangan lo mau cerai ya sama Pak Bos?
Kalau mau cerai itu yang dibutuhin tuh buku nikah sama kakak. Enggak kan, Din? Din.
Kok lu diem sih? Mir, udah deh. Nanti ya gue ceritainnya. Aduh, gue ngeri tahu. Gue ketahuan.
Sama Pak Bos, nanti diomelin lagi sama dia. Tapi udah deh. Demi lu nih, gue ambilin ya. Makasih ya.
Nanti kalau misalkan udah ketemu, langsung kabarin gue.
Biar gue langsung bisa ngirim ojek online ke sana untuk ngambil, oke? Harus ingat ya, di ruangannya Mas Al.
Ada meja kecil di situ. Amplopnya warna coklat. Ya. Ya udah, ntar gue kabarin lu ya. Makasih, Mirna.
aduh si andina dada aja deh
Ini kalau nggak bukan karena Andin, nggak mau gue begini.
Untung Pak Bos jam segini udah tidur. Biasanya dia masih melek ada di mari.
Jadi gue bisa ambil nih kunci.
Tapi gue masih penasaran banget.
Semoga bukan buat.
Kalau sampai benar-benar cerai.
Aku tidak ingin lagi, Mas.
Menjalani pernikahan dengan penuh kebohongan.
Menjalani pernikahan dengan sosok suami yang penuh rahasia.
Yang tidak pernah bisa ku kenal dengan sepenuhnya, Mas.
Bukan keluarga seperti ini yang aku mau.
Perjuangan orang diet lebih berat daripada jadi kang kepo rumah tangga orang nih ah. Wah.
Kok jalannya oleng begitu kayak penguin?
Aduh, aduh, aduh.